Anda ingin kaya, sejahtera, hidup enak bak sultan? Ya usaha.
Jangan merongrong orang tua dengan menuntut 3 miliar rupiah.
Itu cerita lama, saudara.
Kasus yang bergulir di Pengadilan Negeri Bandung ini sudah berakhir damai.
Rabu siang, Deden meminta maaf kepada ayahnya.
Ia rela mengakhiri peluang 3 miliar yang sangat hits ini.
Sang anak tak kuasa menahan tangis melihat kondisi bapaknya.
Seorang ayah yang sudah renta yang berjalan dibantu kursi roda.
Deden juga meminta seluruh gugatannya dibatalkan serta diselesaikan secara kekeluargaan.
Usai mediasi, keceriaan tampak pada wajah bapak 85 tahun ini.
Dan kisah ini pun.
Saya mencintai orang tua dan saudara-saudara semua.
Mau pasang tak pita dikasih jajan?
Jangan gegabah seperti anak yang satu ini.
ia nekat menganiaya ibukan
Menganiaya ibu kandungnya dan menjual sepeda motor milik orang tuanya.
Urusan jadi panjang.
Ibunya melaporkan ke kepolisian.
Setelah diusut sampai kusut,
Ternyata pencurian dilakukan oleh anaknya sendiri. Sangat durjana.
Penyesalan memang datang belakangan.
Karena kalau di depan namanya pendaftaran.
Kiel akhirnya bersimpuh di kaki ibunya.
Ia menyesal karena kalah judi.
Kiel menyesal karena telah melakukan tindakan durhaka sama mama papa.
Meski Polres Malang sempat melakukan penyelidikan.
Orang tua Kiel tak tega juga.
Mereka akhirnya memaafkan perbuatan anaknya dan mencabut laporan agar bisa dibebaskan.
Mereka juga berdoa semoga Kiel tak lagi kecanduan judi online.
Tim Liputan CNN Indonesia.